Kasian Mbak Yati ya, Mas.
Kenapa Mas Bas jadi berubah begitu ya?
Saya itu juga nggak ngerti sama Mas Baskoro.
Mestinya Mas Baskoro saat ini itu tambah cinta sama Mbak Yati.
Karena Mbak Yati itu lagi hamil.
Kamu udah lama kenal Ujang?
Ya, Ujang bisa aja ya ketemu orang cantik kayak kamu.
Jangan-jangan kamu dulu bekas pacarnya Ujang bukan?
Enggak, bercanda, bercanda.
Pusingnya hilang kan?
Perasaanku kok nggak enak ya.
Mas Baskoro ada di mana sih?
Halo.
Mas Baskoro ada di mana sih?
Salah sambung.
Mas Baskoro ada di mana sih?
Kok ada suara musik sama perempuan? Ya Allah. Enggak.
Pak.
gak akan makan
Tahu apa yang terjadi.

Kenapa?
Bapak nih ngaco. Bapak kan masih
Mabok. Ya. Sebentar, saya ke toilet dulu ya. Jangan lama-lama.
Ada apa sama suamiku?
Kalau bos dapat proyek gede seperti ini terus.
Saya juga pengen kayak si bos.
Dapat perempuan cantik.
Bisa dibawa kapan aja.
Karena kita banyak duit, ya enggak?
Jadi orang kaya muda.
Apa kalian tahu semalam dia tidur di mana?
Wah, pasti si bos lagi endohoi sama Intan yang bahenol.
Kamu udah mandi?
Apa?
Kasian Mbak Yati ya, Mas. Kenapa Mas Bas jadi berubah begitu ya?
Saya itu juga nggak ngerti sama Mas Baskoro.
Mestinya Mas Baskoro saat ini itu tambah cinta sama Mbak Yati.
Karena Mbak Yati itu lagi hamil.
Nah, mereka itu menunggu momongan tuh sudah lama.
Mas Baskoro tuh aneh-aneh aja kok.
ada apa ini
Duduk, duduk dulu.
Ayo. Silakan duduk, Mbak.
Ini macam apa sih?
Pagi-pagi udah kelayapan.
Minggat ke mana kamu?
Suami pulang bukannya disambut.
Dari rumahnya Sobri, Mas.
Ke rumah Sobri, ngapain kamu ke rumah Sobri?
Jangan-jangan kamu ada main sama suami saudaramu itu.
Semalam kan kamu nggak pulang, Mas.
Siapa tahu mereka tahu keberadaan kamu.
Alasan kamu.
Punya banyak proyek yang harus aku tangani.
Ngapain kamu cari-cari?
Lagi pula kamu nggak perlu cari-cari aku.
Ya, tapi semalam kamu tidur di mana, Mas?
Kamu jangan tanya.
Aku ini pengusaha.
Banyak relasinya, mau nginep di mana itu terserah aku.
Aku mesti tahu kamu ada di mana.
Kamu jangan dikte aku ya.
Tamu nggak tahu, Pak.
Wah, kebetulan Pak Baskoro ada di rumah.
Ada apa, Pak?
Begini, Pak, saya ingin menanyakan tentang renovasi masjid itu, Pak.
Kenapa lama sekali, Pak?
Begini, Pak Badrun.
Renovasi bangunan itu memerlukan perhitungan yang matang.
Saya mesti menyiapkan gambarnya, rancangan anggaran.
Dan urusan tetek bengek lainnya.
Tapi Pak, seharusnya renovasi itu sudah selesai, Pak.
Tapi kenapa lama sekali, Pak?
Pak Badrun jangan sok tahu. Saya sudah berpengalaman.
Tapi kalau Pak Badun nggak percaya sama saya,
Silakan cari pemborong lain.
Tapi Pak, saya tidak bermaksud seperti itu, Pak.
Udahlah Pak Badrun, saya sibuk.
Saya mesti ngecek proyek yang lebih besar lagi.